Mantan Bupati Tanah Bumbu, Mardani H. Maming, dituntut pidana penjara 10 tahun 6 bulan penjara.
Oleh Jaksa Penuntut Umum Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Dalam agenda sidang pembacaan tuntutan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Banjarmasin pada Senin siang.
Terdakwa juga didenda 700 juta, subsidiar kurungan pidana pengganti 8 bulan.
Dan membayar uang pengganti sebesar 118 miliar rupiah.
Apabila tidak membayar pengganti dalam waktu 1 bulan setelah putusan berkekuatan hukum tetap,
Maka harta bendanya dapat disita dan dilelang.
Namun jika tidak memiliki harta benda, maka terdakwa dijatuhi pidana 5 tahun.
Adapun yang meringankan menurut jaksa adalah terdakwa tidak pernah dihukum dan memiliki tanggungan keluarga.
Sementara itu, tim penasehat hukum Mardani Maming, Ade Yayan Hasbullah.
Menyatakan tuntutan JPU sangat berat bagi kliennya.
Pihaknya akan membuktikan di nota.
Pembelaan bahwa yang dilakukan kliennya adalah murni urusan bisnis, bukan seperti tuduhan jaksa.
Sebelumnya, ex-Bupati Tanah Bumbu Mardani Maming didakwa menerima hadiah atau imbalan berupa uang sebesar 118 miliar rupiah.
Jaksa penuntut umum KPK menyebut uang itu berkaitan dengan penerbitan izin usaha pertambangan.